Sirkuit Mandalika di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Mulai dilakukan proses awal pengecatan sekitar 27.000 meter persegi dari lintasan balap.
Minggu pagi petugas sudah mulai melakukan pembersihan di sisi kiri dan kanan sirkuit Mandalika.
Sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut.
Pembersihan dilakukan untuk selanjutnya akan dilakukan penebalan dan penggantian warna cat.
Pada sisi kiri dan kanan lintasan untuk memenuhi salah satu permintaan pihak Dorna.
Dan Federasi International Motorcycle atau FIM.
Untuk MotoGP 2023, mereka meminta MGPA memperbaiki tiga hal.
Yaitu terkait pedok, lintasan balap, dan faktor pendukung limit system untuk sesi sprint race.
Penebalan cat dimaksudkan agar tampilan sirkuit Mandalika menjadi lebih terang dan cantik.
Penebalan cat dilakukan di beberapa tikungan yang nantinya di titik tersebut.
Akan diambil gambarnya dengan menggunakan helicam saat gelaran MotoGP 2023 Mandalika
Pada 13 hingga 15 Oktober mendatang.
Direktur Utama Mandalika Grand Prix Association menyatakan,
Beberapa bagian di lintasan sirkuit akan dicat ulang dan dilakukan penggantian warna.
Kecuali motif tenun Sasambo atau Sasak Samawa Mbojo pada tikungan 10.
Yang akan tetap dipertahankan sebagai ikon.
Jadi dalam rangka menuju perhelatan MotoGP 2023, Pertamina Grand Prix Indonesia 2023.
Di dalam sirkuit ini sebenarnya tidak ada yang dikerjakan.
Yang berhubungan dengan permukaan lintasan ya, karena sebelum ajang World Superbike 2022.
Telah dilakukan pengaspalan ulang, track resurfacing, dan itu hasilnya sangat bagus.
Sehingga sampai saat ini tidak perlu dilakukan sesuatu hal apa pun kecuali nanti menjelang MotoGP.
Kita akan sikat dengan road sweeper menggunakan sikat plastik, disiram air supaya debu dan kotoran-kotorannya hilang.
Adalah satu-satunya hal yang kita akan kerjakan di permukaan lintasan, yaitu melakukan pengecatan di curbs mulai dari start sampai finish ya.
Jadi di kiri kanan itu ada kers merah putih, merah putih, itu akan kita cat ulang supaya lebih cantik.
Karena ini akan ditayangkan melalui helicam helikopter yang akan ditayangkan di berbagai TV di belahan dunia.